Mendingan lo dengerin apa kata nyokap lo.
Bener gak apa-apa, lu keseleo ya?
Sejak kapan lo peduli sama gue?
Lo gak usah GR, lo gak usah mikir yang aneh-aneh.
Gue lapar, pengen cari makan.
Lo mau ikut apa enggak terserah.
Gue pengen tahu keadaan Andi, Riz. Riz! I've got laboratory tests.
Sekarang boleh kan?
Ternyata ada yang lebih perhatian sama adik gue.
Andi masih koma.
Menurut dokter dia harus dioperasi secepatnya.
Cuman itu satu-satunya harapan supaya Andi bisa bertahan hidup.
Aku boleh lihat keadaannya Andi nggak, Ma? Mama tolong arahin kameranya ke Andi.
Ngapain ada perempuan itu berduaan sama kamu?
Kamu mau apa di situ? Hah?
Enggak, Mas, Riri itu cuma.
Mama minta kamu jauhin perempuan itu sekarang juga.
Begitu tahu Andi sekarat.
Sekarang dia langsung coba-coba untuk deketin kamu.
Suruh dia pergi dari situ.
Suruh dia pergi.
Sekarang dia langsung coba-coba untuk deketin kamu.
Suruh dia pergi dari situ.
Suruh dia pergi.
Ri, tunggu, Ri.
Riri itu cuma pengen tahu keadaan Andi karena dia khawatir sama Andi.
Cuma itu aja.
Jadi kamu bener-bener udah kena pengaruh dia ya?
Kamu belain dia?
Ma, aku mohon sama Mama, tolong Mama jangan pernah salahin Riri lagi.
Seneng banget bisa ketemu di sini.
Kamu beneran udah gak kerja di rumah rehab pasien lagi?
Ya, udah kelar.
Aku nitip lamaran aku di tempat kamu kerja.
Kebetulan sih di tempat aku lagi butuh suster.
Dengan pengalaman kamu sih, pasti kamu langsung diterima.
Tapi Tan, aku nggak bisa lama-lama ya.
Selamat bekerja ya.
Mama minta kamu jauhin perempuan itu sekarang juga.
Dasar perempuan gak bener.
Begitu tahu Andi sekarat.
Sekarang dia langsung coba-coba untuk deketin kamu.
Suruh dia pergi dari situ.
Suruh dia pergi.
Kamu masih mau mati?
Masih mau tukeran posisi sama aku?
Aku pengen kamu hidup, Andi.
Dia sangat panik sama keadaannya.
Andi, makanya sampai emosi seperti itu.
Lo gue anterin pulang aja ya.
Lagian mobil lo kan ada di rumah gue.
Lo gak usah sok perhatian sama gue.
Mendingan lo dengerin.